Setelah gempa dan tsunami mengguncang Sulawesi Tengah Jumat lalu,
Warga berbondong-bondong menunggu di Bandara Mutiara Sis Al Jufri Palu.
Untuk dapat meninggalkan kota itu.
Beberapa bahkan rela menginap untuk mendapatkan kursi kosong.
Ratusan orang setiap harinya berbondong-bondong mendatangi Bandara Mutiara Aziz Jufri Palu.
Untuk dapat mendapatkan bangku pesawat dan dapat meninggalkan Kota Palu.
Yang dirasa sudah tidak aman.
Mereka bahkan rela mengantri hingga berhari-hari.
Meskipun belum tentu mendapatkan kepastian tiket.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang kepada salah satu calon penumpang.
Dan menanyakan alasannya apakah sebenarnya tujuannya.
Meskipun mereka belum mendapatkan kepastian.
Mas Anam, ini sudah berapa hari menunggu pesawat dan tujuannya sebenarnya apa sih, Mas?
3 hari tujuannya ya untuk nemuin keluarga.
Di kampung, Mas, di Surabaya.
Memang kenapa ingin meninggalkan Kota Palu, Mas?
Kebutuhan logistik memang kurang kayaknya sudah.
Istilahnya di bawah sudah terjadi penjarahan atau apa kan, kita kan takut hal-hal yang nggak memungkinkan gitu loh, Mas.
Lalu kalau misalnya sudah keluar dari Kota Palu, apa yang akan dilakukan?
Ya istilahnya ya cari tempat baru lah, istilah usaha baru lagi lah daripada di Palu.
Sudah prediksinya itu kan sudah hampir 2 bulan ke depan belum ada perkembangan ekonomi gitu.
Jadi Mas berarti ingin punya rencana keluar dari Kota Palu tapi belum tahu tempat tinggalnya di mana begitu ya Mas berarti?
Kalau tempat tinggal kan sudah ada, kan asal saya kan dari Jawa memang.
Kan istilahnya pulang ke kampung dulu, lihat kampung halaman sambil nunggu kepastian keadaan pasti lagi kembali ke Palu gitu.
Nah ini Mas kan udah 3 hari menunggu di sini. Kan udah 3 hari menunggu di sini.
Nah, dalam waktu 3 hari itu apakah ada bagaimana cara mendapatkan makanan?
Minuman untuk menunggu ini.
Sementara itu kan kalau bantuan logistik saya rasa kalau yang dari atas belum ada, Bang.
Kan istilahnya kan kita Batugu cuman sisa-sisa apa sebelum gempa kan masih ada sisa-sisa makanan kan.
Kita manfaatkan lah istilahnya.
Untuk bertahan 3 hari, mungkin untuk 2 hari ke depan, 3 hari ke depan belum bisa kita istilah pastikan itu ada logistik datang dari Makassar atau dari Surabaya, belum ada itu.
Siap, terima kasih, Mas. Ya.
Demikian wawancara saya dengan salah satu calon penumpang.
Dan memang para penumpang ini
Menggunakan pesawat Hercules yang diperuntukkan oleh TNI.
Yang sebenarnya digunakan untuk menyalurkan bantuan distribusi logistik ke daerah Palu.
Namun ketika Palu, karena pesawatnya kosong, maka dikondisikan untuk mengangkut para warga yang ingin keluar dari Palu.
Reza Ramadan, Palu.